Presiden. Ya selalu seperti itu kan, selalu ada dua pihak yang berseberangan dalam politik.
Nah, di Sidoarjo, Jawa Timur, relawan pendukung Jokowi mendeklarasikan dukungannya dengan membentuk kelompok relawan dengan nama Teman Jokowi.
Ditandai dengan pemotongan tumpeng, teman Jokowi Jatim mendeklarasikan siap memenangkan pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Dalam pemilihan presiden yang akan digelar pada tahun 2019 mendatang.
Mereka optimis kinerja Jokowi selama pemerintahannya akan menjadi daya tarik bagi masyarakat dalam menentukan sosok pemimpin.
Apalagi gaya Jokowi saat ini sering tampil bergaya milenial. Sementara wakilnya Kiai Ma'ruf Amin akan mewakili suara Muslim.
Ditambah lagi, perpolitikan di Indonesia kian diminati kalangan pemuda.
Bukan tidak mungkin, generasi milenial diyakini akan menjadi penentu dalam perubahan bangsa.

Pak Jokowi, kami ikut. Mau milenial mau tidak. Tapi dengan tampil Pak
Jokowi dengan beberapa event, beberapa kegiatan sekarang, baik itu pakaian beliau.
Riku Hardiansyah, kontributor Sidoarjo, Jawa.